Demi terlihat langsing di mata kamu, Sil, aku rela-rela pakai korset.
Tapi yang ada aku tersiksa.
Dan setelah aku pikir-pikir,
Fisik nggak penting.
Udah deh, buka aja tuh korsetnya.
Iya, ada apa, Nak?
Bo, kalau Darren datang suruh langsung masuk kamar Sisil aja ya.
Tapi bilangnya sama Darren kamar Sisil ya.
Soalnya biasanya Darren manggil Sisil Kimi.
Manggil Kimi Sisil. Ngerti kan, Bo?
Mas Gareng kan?
Aduh, Mbok, Darren, Mbok, bukan Gareng.
Dih, Mbok funky banget sih.
Aduh, sampai gak kuat.
Mas cari siapa?
Saya mau bertemu dengan Sisil.
Oh, ini tuh yang namanya Mas Gambreng.
Nama beken saya Darren.
Bukan Om Pimpalayum Gambreng.
Bos sudah tahu nama sampean itu Gareng.
Hidung sampean itu sama bundernya dengan Gareng.
Non Sisi lagi tidur.
Tapi sebentar lagi juga bangun kok.
Mas Gareng nunggu di dalam saja.
Enak aja, Darren bilang gambreng gareng.
Gue jadiin oncom bacem baru tau.
Rasa lo. Panas juga.
Bentar, Mu. Tadi lagi olahraga nih.
Teng teng teng teng teng teng.
Aduh. Wah, si Hani ke mana ya?
Jangan-jangan, jangan-jangan, jangan-jangan.
Mereka ketangkap polisi lagi.
Mendingan kita baca komik aja.
Gempa bumi di Tokyo.
Judulnya serem banget.
Udah Mama ngeliat nggak?
Wah, gempa bumi.
Eh, kalian tuh nggak bisa ngeliat orang tenang ya?
Lino, lo emang gak pantas hidup tenang, tau gak sih?
Kita semua dibikin malu, tau gak?
Iya tuh, gara-gara lu juga.
Si Hani jadi mengerikan begini.
Tahu, mengerikan tau gak?
Iya, gara-gara lo Kimi dapetin lagi tuh cincinnya.
Cincinnya udah pindah tangan lagi.
Lino, gara-gara lo hidup gue jadi hancur.
Ani, jangan menangis sayang.
Mendingan kita hangout yuk bareng Lino.
Biar Hani nggak sedih lagi.
Hani mau Lino beliin apaan?
Yuk, jalan aja yuk. Ya.
Kok Hani pergi sama Lili?
Hani kenapa sama Lino ya?
Untung supir taksinya mau diajak gila.
Kalau enggak, mana mungkin gue nyampe jam segini.
Duh, kayaknya gue harus lewat belakang deh.
Wah, Mas Gareng ini kebelet pipis ya?
Enggak, saya nggak kebelet pipis.
Kok jalannya gitu?
Saya kemarin habis minum ini apa?
Tapi salah dosis.
Wah, parah bener jamunya.
Mas Gareng, Mas Gareng.
Mudah-mudahan Darren gak nyelonong masuk kamar gue.
ya mas fluidnya dulu
Aku masuk ya.
Sil, aku datang, Sil. Ah, Deranmu datang.
Hani, Hani, Hani. Dia kan udah bilang, Hani, jangan terlalu percaya sama benda-benda seperti itu.
It's very, very dangerous. Nanti bisa bikin kamu kecewa, honey.
Lino, hal terpenting dalam hidup gue tuh kecantikan.
Kalau kulit gue udah kayak gini, apa coba arti hidup gue?
Aduh, Hani, Hani jangan sedih begitu dong.
Bagi Lino, Hani itu sangat berarti.
Apa adanya, Hani.
Hani, Lino itu kan budak cinta Hani, budak cintamu.
Pergi! Jijik gue ngeliat muka lu.
Satu-satu hal yang bisa bikin gue senang kalau kulit mulus gue tuh balik lagi.
Engkau boleh pergi.
Suatu saat nanti, Hani.
Engkau akan sadar, Hani.
Satu-satunya sahabat sejatimu.
Masa sih harus Darren yang masuk ke selimut Sisil?
Aduh, Darren, muka gue lagi lecek banget nih.
Sisil, Darren tuh bisa menerima Sisil dengan apa adanya.
Gini aja deh, Darren keluar dulu, Sisil mau mandi dulu ya, oke?
Sil, kamu kok jadi nggak pedean gitu ya?
Perasaan dulu kamu nggak kayak gitu deh.
Mampus gue.
Kok gak berubah-berubah ya?
Ternyata kamu masih bisa sombong.
Walaupun sudah terkena bisul-bisul itu.
Cuma ada satu syarat yang harus kamu lakukan.
Kamu harus merendahkan hati pada orang yang selama ini kamu anggap paling rendah.
Kek, emangnya kakek ini siapa ngasih-ngasih syarat segala ke saya? Hah.
Saya memang bukan siapa-siapa.
Kadang saya jadi tukang buah di pojok.
Kek, rujak dong satu.
Kadang saya juga jadi satpam di seberang sana.
Kadang saya juga jadi tukang parkir.
padahal kakek ini gue
ini si kek
Kamu tugas siang hari ini ya?
Kek, saya sekarang percaya sama kakek.
Cepetan, Kek. Kakek harus bantu saya.
Saya harus kembali cantik lagi.
Kalau kamu ingin kecantikanmu kembali seperti semula,
Kamu harus melakukan perbuatan yang menunjukkan cinta.
Paling kamu rendahkan.
Untuk orang yang paling aku rendahkan.
Perbuatan cinta apa?
Lakukan apa yang biasa kamu lakukan.
Pada orang yang kamu cintai.
Perbuatan yang biasa gue lakukan.
Sama orang yang gue cintain.
Mencium Lino maksudnya.
Kok dari tadi ah oh ah oh gitu sih?
Ternyata kamu udah sehat ya.
Kamu tuh udah cantik banget.
Tadi aku pikir sih aku ngimpi.
Atau cuman pikiranku aja ya?
Lagi nggak waras.
Soalnya aliran darahku tertahan di perut.
Aliran darah tertahan di perut.
Demi terlihat langsing di mata kamu, Sil.
Aku rela-rela pakai korset.
Tapi yang ada aku tersiksa.
Dan setelah aku pikir-pikir,
Fisik nggak penting.
Udah deh, buka aja tuh korsetnya.